Perlawanan dilakukan sejumlah penghuni bangunan liar di Jalan Cebolok, Kelurahan Gayamsari, Semarang pada Kamis.
Mereka terlibat baku pukul saat mencoba menghalangi pembongkaran 134 rumah yang dilakukan petugas gabungan Satpol PP dan pihak swasta.
Warga menganggap mereka berhak atas bangunan di lahan kosong yang sudah 20 tahun mereka tinggali tersebut.
Kepala Satpol PP Kota Semarang Fajar Purwoto mengatakan,
Lahan yang ditempati warga milik orang lain dan status kepemilikan sudah diputus di pengadilan.
Pihaknya juga telah melakukan langkah persuasif kepada semua penghuni dengan mengirim surat peringatan dan penyegelan bangunan sebelum membongkar bangunan liar tersebut.
Tali AC ya, sudah semua. Dan kami melaksanakan rekom segel, rekom bongkar, itu aja.
Jadi kalau mereka berpemilik tanah itu bukan urusan saya.
Tapi saya pastikan memang.
Ini tanah milik seseorang.
Warga yang tergusur ada yang terpaksa memilih bertahan di pinggir jalan di sekitar lokasi pembongkaran.
Ini udah hancur semua.
Mau bagaimana jajal?
Mau tinggal ke mana, tempat tinggal nggak punya.
Saudara nggak punya.
Cuman berdua kakek sama nenek.
Pihak Satpol PP meminta semua pihak mematuhi keputusan pengadilan.
Tim pembela warga juga diimbau.
Untuk berhenti berpolemik.
Cahyo, Semarang, Jawa Tengah. Warga.